Kini kami sudah terhubung juga dengan Gubernur Banten, ada Bapak Wahidin Halim.
Selamat malam Pak Wahidin.
Baik Pak Wahidin, tentu kita berduka cita tentang apa yang terjadi di Provinsi Banten, di Pandeglang, dan juga mungkin juga di Provinsi Lampung begitu.
Dari pemerintah daerah Banten, Pak Wahidin, saat ini upaya-upaya apa Pak yang akan dilakukan atau sudah dilakukan untuk bisa memperingan kondisi korban selamat yang saat ini ada di wilayah Anda?
Sesuai dengan protap dan prosedurnya, yang pertama ya kita lakukan adalah melakukan pencarian terhadap korban.
Dan masih kita lakukan sampai 7 hari ke depan.
Terus yang kedua mengevakuasi masyarakat yang berada di sepanjang pinggir pantai.
Karena tadi pagi ada isu lagi, tsunami akan datang lagi, masyarakat resah, masyarakat ketakutan.
Akhirnya kita fasilitasi, kita evakuasi kepada tempat yang lebih aman, lebih tinggi di beberapa sekolah dan masjid, kantor kecamatan.
Terus yang kedua yang luka-luka.
Berat, kita bawa ke rumah sakit.
Pertama adalah rumah sakit terdekat, setelah itu kita puskesmas, lalu kita rujuk pada rumah sakit rujukan.
Dan yang terluka, yang bawa ke puskesmas maupun ke rumah sakit, sekitar 467 orang.
Dan sekarang juga masih terus berkembang.
Kita sudah update dari menit ke menit, kita update.
Begitu juga yang meninggal.
Tercatat sampai tadi sore 108 orang.
Dan ini sudah kita bawa ke rumah sakit untuk kita identifikasi, lalu akan kita sampaikan, informasikan pada keluarganya.
Begitu saya kira. Baik.
Baik Pak Wahidin, tentu masih fokus terhadap evakuasi korban begitu ya, baik yang selamat dan juga yang meninggal dunia.
Sambil kemudian melakukan evakuasi terhadap korban dari pemerintah daerah untuk.
Masa tanggap darurat ini seperti apa Pak tindakannya? Atau rencananya akan bagaimana?
Termasuk juga untuk memberikan bantuan ya terhadap korban-korban yang sampai dengan saat ini juga mungkin selamat.
Didukung sepenuhnya oleh Batnas, BNPB, ya.
Terus juga dari Korem, dari Kopassus 320, dan batalion lainnya.
Unsur kepolisian, unsur Pemda, baik provinsi maupun Kabupaten Tangerang.
Jadi sebetulnya upaya-upaya yang dilakukan oleh Basarnas masih terus.
Karena kita masih mensinyalir ada korban-korban yang belum kita temukan.
Terhadap ini kita masih melakukan upaya pencarian.
Terus pada yang sakit tadi kita bawa ke rumah sakit.
Yang mengungsi dari warga sekitar memang, tapi tidak banyak juga.
Kita tempatkan di tempat pengungsi, ada 4 tempat pengungsian.
Yang dua tempat pengungsian memang dalam jumlah yang saya kira juga tidak begitu banyak.
Rata-rata 40 sampai 80 orang.
Dan ini juga ditangani oleh dinas sosial.
Dan kita juga lagi hitung ya.
Kita hitung data terakhir berapa banyak yang mengungsi.
Dan tentunya jaminan makan dan kebutuhan-kebutuhan mereka di pengungsian ini sudah kita mulai lakukan.
Sudah mulai layani dengan baik.
Termasuk penyaluran bantuan tentu ya Pak ya.
Hal-hal yang paling dibutuhkan oleh korban yang selamat sampai dengan saat ini.
Bantuan sementara memang resminya kita akan malam ini atau kita buat pernyataan dalam keadaan darurat atau dalam keadaan luar biasa.
Biasanya Pemda kalau ataupun nasional kalau memberikan bantuan harus diawali dulu dengan pernyataan.

tapi sebelum ini kita sudah melakukan pernyataan
Sudah punya cadangan untuk memberikan kebutuhan makan dan.
Tidur mereka sudah tempat, makan sudah kita siapkan.
Baik, Pak Wahidin, dalam masa tanggap darurat ini tentu masyarakat membutuhkan bantuan dan juga perhatian lebih dari pemerintah, baik pusat dan juga di daerah.
Sudah ada ini Pak dari pemerintah provinsi.
Pemerintah daerah.
Mempetakan mana wilayah yang paling membutuhkan bantuan, mana yang paling parah kemudian untuk wilayah Provinsi Banten?
Sebenarnya yang berisiko yang paling besar adalah bagaimana mencari korban-korban, lalu melakukan upaya-upaya evakuasinya.
Bagi korban ini seperti misalnya luka-luka dan sebagainya.
Tapi kalau pengungsi sih menurut saya tidak terlampau banyak karena mereka sebenarnya mengungsi tadi pagi.
Karena takut terkena tsunami atau tadi malam.
Mereka lari ke bukit, mereka lari ke atas yang lebih tinggi, dan air itu ditampung di kecamatan.
Dan saya melihat juga tidak mereka pulang pergi juga.
Karena tadi dalam keadaan aman mereka pulang dulu ke rumah, terus dalam keadaan tertentu mereka balik lagi.
Sehingga tadi saya panggil BMKG minta kepastian.
Dan sampai dengan hoak-hoak ini.
Berita-berita di tsunami, mereka lari lagi.
Makanya BMKG saya minta penegasan apakah ada tsunami.
Tsunami tadi malam tidak diawali dengan gempa dulu kan, nggak ada gempa yang besar.
Ada berskala di atas 6 Richter dan sebagainya.
Ini kan menjadi pertanyaan kita.
Apa karena pengaruh Gunung Krakatau yang anak Gunung Krakatau yang mulai aktif, atau memang ada tsunami.
Tapi kita tidak bisa bantah kalau cuma gelombang.
Rob tidak akan menimbulkan korban pastinya. Begitu. Sudah.
Sudah berkoordinasi Pak dengan BMKG, apa kemudian jawaban dari BMKG misalnya?
Saat ikut rapat tadi, memang masih menghubungkan antara aktivitas Gunung Krakatau dengan terjadinya rob banjir.
Kayak tadi malam misalnya.
Tapi statement BMKG tengah malam, jam 1 malam saya baca lagi bahwa ada tsunami gitu.
Dan masyarakat yang kemudian tidak menjadi korban, yang lolos dari menyelamatkan diri.
Mereka menganggap memang Islami.
Karena ketinggian air lautnya sekitar 6 sampai 8, 9 meter.
Yang menyaksikan betul.
Tinggi sekali ombaknya dan deras.
Sehingga banyak masyarakat atau warga yang luka-luka, tenggelam, dan lain sebagainya.
Baik, Pak Wahidin, banyak warga yang kemudian luka-luka, pencarian juga masih dilakukan.
Dan juga upaya-upaya penyelamatan bagi korban yang selamat.
Adakah informasi Pak mungkin dari pemerintah daerah kekurangan tenaga medis mungkin?
Atau obat-obatan atau dan lain sebagainya?
Obat masih kita nyatakan cukup.
Terus juga tenaga medis cukup.
Ambulan juga cukup.
Yang memang tapi juga tadi.
Ada bantuan dari BRI, Pertamina untuk nambah obat-obat.
Saya kira sampai hari ini, sore ini, kalau saya tadi keliling, saya meyakini bahwa kebutuhan itu masih bisa ditanggulangi oleh pemerintah provinsi, pemerintah Kabupaten Serang dan Pandeglang, serta pemerintah pusat dalam hal ini.
Oke, dengan banyaknya bantuan yang kemudian masuk, bagaimana pola koordinasinya Pak untuk bisa menyalurkan ini kepada masyarakat?
Masuk satu pintu.
Di bawah tim.
Yang dikomandani oleh untuk Pandeglang dikomandani oleh pada apa namanya oleh Pak Dandim, ada unsur dinas sosial, unsur departemen sosial, dan tentunya juga di bawah pemantauan dari Danrem, Kapolda, dan Gubernur Banten.
Informasi mungkin dari stakeholder pemerintah daerah Provinsi Banten, Pak Wahidin, kondisi warga masyarakat yang terkena dampak dari tsunami ini seperti
Apa saat ini? Mereka sehat.
Saja. Tapi kita.

sehingga perhenti ikan hijab ind nightmares

tapi sebenarnya mereka cuma tadi sob saja

Tadi siang kan air banjir, tsunami akan datang gitu.
Ini memang perlu sosialisasi lebih jauh, lebih lanjut.
Jadi pencarian masih sampai 7 hari ke depan begitu ya Pak Wahidin?
Ya, karena tadi saya ada warga yang melaporkan bahwa orang tuanya sampai sekarang belum ketemu.
Tapi memang di wilayah selatan ini kan sporadis nih.
Pantai Banten aja kan sekitar 567 kilo ya.
Dan semua di pesisir itu memang dihantam.
Nah, ada beberapa titik yang memang belum efektif.
Juga kita menjangkau ke sana.
Daerah Sumur yang kalau dari Carita saja membutuhkan waktu 5 jam, 6 jam.
Dan dengan jalan yang memang langsung di pinggir pantai itu.
Tanjung Lesung, Sumur, itu kan jauh dari pusat tempat kita, basis kita sekarang.
Dan kita memang sekarang lagi terus.
Tadi kita dengan Pak Danrem, dengan Kopassus, bagaimana bisa dijangkau sana.
Belum efektif memang itu pencarian di sana.
Untuk besok fokusnya masih mencari korban artinya ya Pak ya?
Ya kan tadi udah yang luka-luka itu diobati.
Yang udah korban yang meninggal perlu identifikasi karena banyak pertanyaan dari warga yang dari mana-mana.
Kan kebanyakan yang meninggal dari luar Banten ya kan.
Dari Bekasi, Depok, dan sebagainya. Sekarang kita minta lagi diidentifikasi biar nama-namanya diumumkan.
Dari mana asalnya, keluarga.
Sementara yang belum ketemu memang kita masih dengan Basarnas dan tim lainnya tetap melakukan pencarian. Baik. Kita masih mencari.
Masih ada yang belum ketemu.
Baik, Pak Wahidin terakhir.
Apa imbauan Bapak sebagai Gubernur Banten kepada masyarakat Banten khususnya untuk mereka yang tinggal di daerah-daerah mungkin di bibir pantai?
Apa imbauan dari Pak Wahidin Halim?
Rekan dari BMKG kan ini masih yang pertama hujan cukup lebat.
Masih hujan terus.
Yang kedua, gelombang masih terus sampai dengan Januari berdasarkan informasi dari BMKG.
Dan kita juga apa namanya, hindari pantai lah, minta.
Dari pantai.
Terus yang di pantai sendiri mungkin juga terjadi.
Halo Pak Wahidin.
Daerah-daerah yang atau piknik yang berada di sekitar pantai itu.
Mungkin juga untuk masyarakat agar tidak panik begitu ya Pak.
Ketika mendengar informasi-informasi yang belum cukup akurat begitu.
Sehingga menyebabkan ketakutan dan lain sebagainya.
Kita minta masyarakat juga tetap tenang.
Jangan percaya dengan informasi-informasi yang bersifat.
Karena tadi juga ada saja yang menginformasikan lewat medsos bahwa akan terjadi lagi tsunami dan sebagainya.
Kita tanyakan saja kepada.
Petugas BMKG yang ada di tempat kita yang di mana sebagai kantor atau tempat teman-teman berkomunikasi.
Oke, baik, terima kasih.
Kita siapkan poskonya sudah.
Baik, terima kasih banyak Pak Wahidin Halim.
Tentu kita berharap ya upaya pencarian terus dapat dilakukan dan masih banyak korban yang bisa diselamatkan.
Dan tentu semoga bantuan betul-betul dapat tersalurkan dengan baik kepada masyarakat.
Terima kasih Pak Wahidin Halim.
Gubernur Provinsi Banten.